Mengatasi ancaman krisis pangan tersebut tanpa harus merusak hutan.
Artis Ruben Onsu diduga mengidap penyakit lesi otak.
Petani kita itu bisa mengkombinasikan itu.
Yang menargetkan pelayan publik TNI Polri hingga awak media.
Karena ya nggak ada yang bakal bisa ngelakuin itu buat kalian selain kalian sendiri.
Sama si Yesaya itu ditawarin beasiswa sama siapa tuh berarti?
Bahkan bisa dikatakan sudah memasuki tahap yang kritis.
Dan inilah bagian tadi kita melayani masyarakat yang memang pada saat ini sangat-sangat membutuhkan, apalagi pasca pandemi COVID.
Pendukung tahap 1, 5 di Kementerian Kominfo.
Yang mengharapkan atau mendesak supaya Namibia itu merdeka.
Tapi enakan jadi polisi apa enakan jadi

Cuman kalau yang basket, karena kan dulu kan belum booming banget ya, maksudnya apalagi aku anak desa lah istilahnya, di daerah gitu, di kampung.
Harusnya kita yang mengekspor ya.
Pak Hans, terakhir mengenai rekomendasi saham di antara sentimen global.
Barang-barang seperti koleksi-koleksi The Beatles.
For the evolution of even simply the consciousness of
Katanya negara yang penduduknya itu paling malas berjalan kaki.
Jadi dia yang punya kuasa atas tubuhnya sendiri.
Sehingga kami yakini ini tidak sama sekali mempengaruhi pelayanan publik.
Sudah ada kan tadi restu Kiai ke Prabowo.
Bahkan jika para orang tua tidak mau mengurusnya,
Dan kita tahu ini harus apa namanya.
Kalau kita nggak melanjutkan estafet dakwah Abah, siapa lagi kalau bukan kita gitu.
Baru setelah dipotong nanti kulitnya tinggal dibuang.
Kans si A atau si B.
Sebaiknya kita amanah dan istiqomah.
Kalau cucu nggak itu nggak punya dosa, Pak.
Terpengaruh oleh abu vulkanik Gunung Semeru ini.
Dari Sunan Kalijaga yang merupakan.
Prabowo. Ya tentu bertingkat-tingkat.